Hah? Putih abu-abu. Udah sunat belum lo? Lumayan lagi, Kay. Berondong. Yuk, Kay.
Ngomongnya tuh cewek jorok banget sih, pakai nanya Abi udah sunat sampai belum.
Kadang-kadang aku udah sunat.
Belum aja kena abi.
Aduh, mampus deh gue nih kalau tugas gue nggak diterima sama Bu Frida nih. Aduh, udah ngerjain sampai pagi.
Tenang, Ton. Lu tinggal baikin si Bu Frida.
Tony, si Abiko belum diantar juga. Nanti terlambat tuh.
Iya Om, jangan dong Om.
Emang kenapa? Nggak suka? Kalau perlu kamu om komplain ganti rugi.
Dasar setan lu. Lu nggak tahu apa gue lagi bingung, ha?
Kenapa sih? Kok pagi ini kelihatan bingung benar?
Eh, lu tahu kan gua ngerjain tugas semalaman, gua begadang.
Masalahnya kalau tugasnya nggak gue kumpulin hari ini, gue diskor, tau nggak?
Dasar setan lu nggak ngerti.
Eh, lu nggak pernah makan sekolahan sih lo.
Ngapain juga makan sekolah? Enakan juga makan pizza
Mau jalan jam berapa sih?
Mana sih kamu? Terlambat tuh si Abi.
Eh, nyaut kenapa sih?
Tuh, mending kalau kerjaan becus.
Mami jarang pulang gara-gara ini perempuan.
Kurang ajar nih papi.
Mampus, rasain pelit sih sama Abi.
Kita diinjak dengke.
Sampean tuh berisik banget sih.
Ini kalau kita lagi nginap-nginap gini.
Ketahuan papinya si Abi.
Sampai bisa disunat.
Sekali lagi mau disunat.
Tampakin diri lu.
Gue sumpah bawang merah nih bokong lu nih.
Kepok bawang merah.
Ngapain lu pada ngumpet di mari?
Ada perlu
Kami ke sini mau jemput Abi, Tante.
Enggeng yang ngerusakin si Abi.

Eh,
nampakin kaki lu dibaring
Pergi, coy. Lu belum pernah ngerasain semur
Sekali lagi.
Lu ya, napakin kaki lu di mari. Kagak pulang lu ke rumah orang tua lu. Dasar sambar geledek. Mati rodok sambar geledek.
Tony mahasiswa pemalas itu kan?
Jangan gitu dong, Bu.
Saya ini anak mahasiswa yang rajin.
Saya kalau ngerjain tugas dari ibu.
Sampai subuh mulu, Bu, begadang.
Saking rajinnya tuh, Bu.
Oh, gini, Bu.
Yang itu, Bu.
Tugas manajemen umum yang.
Yang udah lama banget.
Oh, tugas yang saya kasih 10 bulan lalu itu kan?
Saya kan jadi nggak enak banget.
Tony, denger ya baik-baik ya.
Kalau kamu pikir saya seperti dosen lain yang gampang dipermainkan,
Kamu tuh salah besar, tahu?
Bu, saya nggak pernah main ini, Bu.
Kalau kamu nggak ada niat mempermainkan ibu,
Kenapa kamu baru kasih tugas itu sekarang?
Saya jangan diskor dong, Bu.
Kalau saya diskor gimana, Bu? 12 adik saya.
Terus juga keponakan saya ada empat di kampung.
Bu ya, terima tugas saya, Bu.
Tony, denger ya baik-baik ya.
Saya sekarang nggak ada waktu lagi.
Saya tuh sedang sibuk, ngerti?
Tuh dia si Kanjeng tuh.
Mudah-mudahan aja dipercaya nih.
Kalau enggak juga.
Mendingan gue pindah aja dari sini deh.
Yayang Kevin.
Ngagetin Ani aja.
Sok perhatian lo.
Ayang Kevin apa sih?
Ternyata lu selama ini udah ngeduain gue ya.
Pokoknya mulai sekarang kita putus.
Ayang Kevin, kok ini diputusin?
Ya baca aja sendiri.
Abi pasti telat nih, Tony.
Kalau gitu lu berangkat sekolah sendiri aja deh.
Habis itu gue ngumpulin tugas, Bi.
Kalau nggak begini deh, mendingan lu bolos aja deh.
Jangan-jangan lu mau ngejebak Abi ya?
Enggak, gue serius. Kemarin-kemarin kan gue ngelarang lo.
Sekarang beneran gue izinin, tapi lo bolosnya sama gue.
ani malu ani jangan
Jeruk. Ih,
Ini kenapa sih pakai
Malu-malu segala sama Abi, cuek aja.
Udah deh, jangan macem-macem.
Eh, lu di dalam ntar jangan ribut lu.
Kalau lu ribut, gue siram air panas lu.
Kucing berantem kali. Ayo cepetan.

Batavia, 9 September 2.
Abang Har sudah gak tahan lagi.
Kita pacaran sembunyi-sembunyi alias backstreet.
Abang udah merencanakan akan melamar Ani.
Si buah hati.
Bulan depan keluarga abang udah nyiapin 2 truk plus 1 kijang buat ngantar abang ngelamar Ani.
Dalam kurung nggak kuku.
Terima, gua kagak terima.
Gua difitnah. Lu salah sangka, Kevin.
Gak mau, gue kagak terima, gue kagak terima. Eh, duduk.

Jangan ke mana-mana lu ya. Ya.
Tony, tapi jangan lama-lama ya sayang.
abi kan sembunyi sembunyi kan suntuk
Ntar suntuk.
Jangan suntuk-suntuk, banyak cewek-cewek.
Lu jangan sudut.
Nggak boleh kayak begitu.
Lu mendingan godain cewek terus bawa pulang satu ya.
Tunggu sini, jangan ke mana-mana lu.
Ih, bete deh Abi.
Sendirian di sini.
Udah sunat belum lo?
Lumayan lagi, Kay, berondong.
Ih, ngomongnya tuh cewek jorok banget sih.
Pakai nanya Abi disunat sampai belum.
Padahal kan aku udah sunat.
Loh, kok dompet saya ada di atas sepatu?
Loh, kemarin perasaan ada 500.000.
Kok sekarang tinggal 200 ribu?
Lenyap ke mana ya?
Saya pakai buat belanja apa ya?
Lumayan buat uang jajan.
Waduh, Frida ada tamu lagi.
Wah, udah banyak banget.
Lu dapat dari mana nih?
Lu jangan nyopet di kampus ini, Bi.
Satpamnya galak-galak lu nanti dibunuh.
Ini Tony, emang Abi nyopet di sini.
Jangan sembarang kalau ngomong.
Pantesan aja Om Anwar bilang lu anak gak berguna atau enggak?
Ngasih duit cuma.
Tapi nyopet itu dosa, tau nggak?
Abi juga tahu kalau nyopet itu dosa.
Ya, terus kenapa lu nyopet?
Ya udah, sekarang gini aja ya.
Ini buat Tony.
100. Buat Abi.
Bener nih, gak mau.
Nah, gitu dong.
Perusahaannya kan bisa bagi dua.
Masuk neraka tuh, gak mau gue ikut-ikutan lo.
Nggak apa-apa masuk neraka.
Capek lagi tuh Harmoko.
Boro-boro kawin, mukanya aja kayak apa gua kagak tahu.
Tapi kalau sampai gua tahu, gua gibang dia.
Dia kagak tahu kali kalau gua jago silat dari gua hantu.
Gara-gara dia, cinta gua sama si Kevin putus.
Pasti deh si Kevin dedemenan sama

Kevin pakai nanya, kemarin kenapa Kevin harus ngaku-ngaku kalau nama Kevin itu Tony?
Padahal kan Kevin bukan pacar aku.
Ya yang aku tuh namanya jelas-jelas Tony.
Beda jauh kan?
Kalau mau ngaku-ngaku jangan ganti nama, tapi ganti profesi.
Misalnya dokter kayak Mantri Sunat, itu akan jauh lebih berguna, Kevin.
Soalnya kayaknya Papina belum sunat deh.
Aduh, tapi bukan itu yang penting.
Tapi masalahnya yang mana sih, Nina?
Pakai nanya lagi masalah dokter mantri sunat.
Ih, diputer-puter ini kalau naik mobil.
kalau naik mobil boleh muter muter
Tapi sekarang yang kita lagi omongin ini masalah papi aku, mami aku, sama yayang aku, Tony. Ngerti?
Papi sama mami kamu datang ya?
Pakai nanya lagi, ya iya dong Kevin Costner.
Oh, sorry tuh Zar. Padahal aku udah coba jelasin loh sama mereka kalau aku bukan Tony.
Aku sama sekali nggak dikasih kesempatan buat ngomong, tau nggak?
Pas ada kesempatan buat ngomong, papi kamu malah kebelet.
Kevin jorok banget sih Kevin pakai ngomongin.
Kebelet, Neng nggak peduli. Pokoknya yang penting masalah ini harus cepat selesai.
Kasian kan pacarnya, Nak. Papi Nak belum sempat ketemu sama dia, tapi Papi udah sebel sama Tony.
Pokoknya nggak mau tahu, Kevin mesti selesaiin masalahnya.
Kalau nggak, Nak bakal marah panjang kali lebar. Titik.
Oke deh, janji. Ntar kalau misalnya papi kamu datang, aku jelasin, oke?
Yeah! Ada teh. Aduh, nak haus ngomongnya panjang banget.